Masyarakat Anti Korupsi Indonesia mendorong Komisi Pemberantasan Korupsi bergerak cepat melakukan penyelidikan terhadap dugaan tindak pidana pencucian uang.
Senilai 300 triliun rupiah yang dilakukan oleh 460 pegawai Kementerian Keuangan sejak tahun 2009.
KPK dinilai punya kewenangan untuk mengusut dugaan TPPU tanpa menelusuri tindak pidana korupsi asalnya.
Untuk mengulasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia,
Atau Maki Boyamin Saiman. Selamat sore, Bang Boyamin.
Sore Rifana dan seluruh pemirsa.
Bang Boyamin, ini masyarakat anti korupsi atau lembaga Anda mendorong KPK mengusut adanya dugaan TPPU, tindak pidana pencucian uang.
Dari hasil temuan PPATK soal transaksi janggal 300 triliun di Kementerian Keuangan.
Apakah Anda ataupun Maki menilai bahwa KPK ini sedang ragu-ragu untuk mengusut kasus TPPU-nya?
Jadi kalau dari pernyataan-pernyataan kemarin kan bahkan ngomong.
Wah, nggak bisa, nggak ada aturannya LHKPN.
Dan kalau TPPU aja tidak ada predikat kerennya nggak bisa.
Memang nggak bisa kalau KPK hanya predikat crime-nya tidak ada.
Nah, menggunakan pasal 11 Undang-Undang Pemberantasan Korupsi.
Di mana di situ pegawai negeri yang menerima sesuatu, janji, dan lain sebagainya.
Itu sepanjang tidak dilaporkan kepada KPK 30 hari, maka dikenakan gratifikasi.
Nah, dari situ.
Tapi sebenarnya KPK tetap bisa mengusut ini dugaan pasal 2, pasal 3 Undang-Undang Pemberantasan Korupsi.
Dengan proses bahwa ada setidaknya pembiaran wajib pajak itu membayar tidak sesuai semestinya.
Bahkan sangat kecil dan itu dibiarkan.
Dan tanda kutip sebenarnya tidak dibiarkan.
Dugaannya malah lebih tinggi lagi sekongkol.
Nah, sebenarnya maksud saya begitu.
Kalau KPK itu mau mengusut tetap bisa dengan pencucian uang.
Dengan proses proses yang sesuai kewenangan KPK, yaitu tetap korupsi.
Korupsinya bisa suap, gratifikasi, pungutan liar.
Dan segala hal yang berkaitan dengan penyalahgunaan wewenang maupun perbuatan melawan hukum.
Jadi saya kira itu maksud saya.
Tapi kalau ini tidak bisa ditemukan predikat crime-nya.
Maka diserahkan kepada polisi karena polisi pernah mengurus perkara begini.
Bahkan waktu itu kuasa hukum korban.
Sebuah bank di Tegal diperiksa, diproses oleh Polda Jawa Tengah.
Dibawa ke pengadilan dengan pasal tunggal, yaitu pencucian uang.
Bahwa ada cerita dia membobol bank bersama nasabah.
Kemudian jaminannya tidak cukup.
Dan kemudian uangnya dibelikan rumah, belikan tanah, belikan mobil, segala macam.
Jadi dipilah gitu.
Jadi sebetulnya KPK bisa ya langsung mengusut tindak pidana pencucian uang.
Tanpa menemukan predikat crime-nya karena sudah ada pengalaman.
Itu dilakukan oleh penyidik dari Polda Jawa Tengah.
Dilakukan oleh polisi itu sudah pernah ya, Bang Boyamin?
Maksudnya tetap kalau KPK tetap harus ada predikat klaim korupsinya.
Karena kewenangannya KPK kan harus ada korupsinya.
Tapi maksudnya kalau toh nanti sampai tidak ketemu sama sekali.
Tapi tidak mungkin lah, itu muskil kalau tidak ketemu.
Berarti nggak niat kerja KPK-nya.
Serahkan kepada polisi gitu loh.
Kenapa KPK dalam perkara ini harus bergerak cepat menyelidiki dugaan TPPU?
Apakah kurang jika mengandalkan investigasi dari Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan, Bang Boyamin?
Gak cukup ya?
Tapi maksudnya kan ada LHA dari PPATK.
Dan itu sudah berproses lama dan melacaknya sudah lama.
Dan itu kalau saya gitu mendapatkan hasil dari bocoran dari PPATK.
Udah saya goreng kemarin.
Karena itu sudah setengah matang. Kayak.
Sepak bola itu sudah penalti, tinggal mengegolkan.
Prosesnya pasti akan ketahuan dugaan penyimpangannya.
Yaitu dari tadi minimal gratifikasi.
Kemudian bahkan level pemerasan gitu.
Pungutan liar.
Proses yang mestinya itu wajib pajak itu.
Tidak mungkin memberikan sesuatu.
Kalau kemudian dia tidak dapat sesuatu keringanan.
Kalau tidak ada gratifikasi ya.
Lebih tinggi misalnya.
Level-level yang lain ada misalnya.
Keberatan pajak, bandingnya diterima karena dugaan sekongkol.
Pernah dulu yang ditangkap penegak hukum ternyata sekongkol.
Atau membiarkan wajib pajak itu melaporkan sesuatu yang tidak benar.
Bukan hanya sekedar keringanan dan tutup mata.
Misalnya transfer pricing.
Misalnya itu pura-pura menjual ke teman sendiri dengan harga murah.
Terafiliasi baru dijual ke luar negeri.
Itu biasanya perusahaan tambang dan kertas.
Jadi ini banyak yang bisa dilakukan di tracking.
Yang bersangkutan ini ngurusi wajib pajak siapa saja.
Nggak akan sulit.
Kalau KPK-nya mau.
Jadi bisa di-trace ya tindak pidana korupsinya.
Apakah ada gratifikasi di situ?
Ataupun penggunaan posisi ya.
Ataupun trading influence begitu ya?
Dengan wajib pajak.
Itu yang Anda sinyalir?
Saya minggu kemarin kan melaporkan ke Jaksa Agung.
Kejaksaan Agung, sorry.
Itu atas tagihan pajak 1,7 triliun.
Ternyata hanya diselesaikan.
Tanda kutip itu dengan hanya uang 15 miliar.
Dan kemudian seperti dipending.
Kalau mungkin ini aku tidak teriak-teriak.
Mungkin nggak akan ada yang tahu bahwa ada proses.
Pajak yang punya tanggungan 1,7 triliun.
Bahkan diizinkan untuk disandera tiga orang.
Tapi dalam pelaksanaannya hanya disandera.
Orang yang paling bawah hartanya dan tidak punya saham.
Dan disuruh hanya membayar sesuai hartanya tadi 15 miliar dilepas.
Mestinya kan itu tidak dilepas ataupun dibuat.
Dikejar yang dua orang lain.
Tapi sampai 3 tahun ini tidak dikejar itu.
Peristiwanya tahun 2017 akhir.
Ini berarti udah hampir 5 tahun dong malah.
Kalau tidak ketahuan saya.
Saya yakin tidak akan ada yang mengerti.
Gitu. Kemarin saya jengkel.
Saya laporkan ke Kejaksaan Agung.
Biar proses yang orang membiarkan itu.
Oknumnya yang tanda kutip membiarkan ini tidak diselesaikan.
Kalau bisa dikenakan pasal pasal perbuatan melawan hukum.
Atau penyalahgunaan wewenang tadi gitu.
Ini kan dari laporan.
LHA, laporan hasil analisisnya PPATK dari kurun waktu 2009 sampai 2023.
Artinya sekitar 14 tahun ya.
Sudah ada sebetulnya laporan yang diberikan oleh PPATK kepada Kementerian Keuangan.
Ada upaya untuk menutupi ini atau membiarkan ini dari internal Kementerian Keuangan?
Anda melihatnya, Bang Boyamin?
Saya melihatnya paling tidak membiarkan.
Karena ada dugaan saling tahu sama tahu.
Karena tahun 2012, Rifana.
Ada isu dugaan rekening gendut juga.
Di oknum Kementerian Keuangan khususnya pajak itu.
Sekitar 7 orang waktu itu yang disorot.
Dan kalau mau Rifana.
Saya buka di sini.
Di Kementerian Keuangan itu.
Dibuat tahun 2017 nomor.
Sebagai Perpu nomor 1 tahun 2017 juga.
Tentang akses terhadap informasi keuangan berkaitan dengan pajak.
Mestinya Bu Sri Mulyani memeriksa semua pejabatnya.
3 sampai eselon 4 diperiksa semua transaksi keuangannya.
Jangan kepada kami aja wajib pajak yang di tracking informasi keuangannya gitu.
Itu bisa dipakai untuk menyelidiki anak buahnya ya.
Saya karena gara-gara punya kredit pinjaman tiga properti harganya 20 juta.
Dianggap penghasilan saya 60 juta begitu waktu itu. Terus.
Kemudian ya saya diskusikan.
Terus saya bayar pajak kewajiban saya.
Karena itu saya hanya pinjaman masa.
Gitu, ternyata dianggap begitu.
Jadi saya aja pernah di track.
Kalau saya aja kena.
Mestinya pejabatnya kan lebih kena gitu kan.
Tapi dengan laporan yang sudah berlangsung dari 2009 sampai 2000.
Tahun ini.
Apakah masih bisa diproses hukum ya?
Nggak kadaluarsa ya, Bang Boyamin?
Bicara korupsi nanti kan 18 tahun, Rifana.
Jadi masih daluarsanya masih panjang, masih cukup.
Mentreatment dugaan pungli di Bandara Soekarno-Hatta terhadap jasa kurir.
Yang sebenarnya itu sudah ditemukan oleh Inspektorat Jenderal.
Tapi kemudian setelah di Kementerian Keuangan malah dibersihkan.
Dan yang bersangkutan dipromosi.
Akhirnya saya bawa ke Kejaksaan Tinggi Banten.
Waktu itu diproses bawa ke pengadilan.
Dan dihukum 3 tahun setengah.
Inkrah baru 2 minggu yang lalu.
Itu putusan kasasinya turun.
Tapi saya belum tahu.
Apakah yang bersangkutan sudah diberhentikan?
Seperti tadi Bu Sri Mulyani menyatakan seperti itu.
Atau data-data yang dikatakan tadi.
Ada sanksi segala macam.
Segala macam. Lalu saya tahu sendiri.
Ada dugaan pungutan liar aja.
Hasil dari inspektorat jenderalnya sendiri.
Seakan-akan tidak percaya.
Dibawa ke atasannya yang bersangkutan di Kalimantan.
Kemudian dinyatakan bersih dan tidak terlibat.
Kan saya terpaksa selalu.
Dalam minggu-minggu ini.
Minggu ini selalu meragukan Bu Sri Mulyani.
Karena seperti tadi
1,7 itu.
Tanda tangan mengizinkan sandera itu Bu Sri Mulyani loh.
Dan melepaskan juga tanda tangannya Bu Sri Mulyani.
Masa nggak ditanya ini?
Izinnya itu tiga orang.
Kok yang dilaksanakan hanya satu orang?
Terus dibiarkan sampai 5 tahun.
empat tujuh di mana
Jadi Anda mau mengatakan apa nih?
Bahwa Bu Sri Mulyani sebetulnya tahu.
Apa yang terjadi di internal Kementerian Keuangan.
Begitu Bang Boyamin?
Ya nggak sejauh itu.
Kayak Pak Mahfud.
Sehingga banyak hal yang harus diurusi.
Yang paling utama itu kan.
Bu Sri Mulyani kan.
Utang negara dan moneter.
Kan begitu. Sehingga pajak dan biaya cukai ini.
Ada beberapa yang menjadi terlewatkan.
Nanti saya masih punya data berkaitan dengan bea cukai itu.
Bahkan nilainya lebih dari 1,7 tadi.
Baru saya pelajari ini kan.
Dan ini banyak yang kemudian juga.
Kenapa marak banyak bodong?
Seperti mobilnya si Rafael itu.
Tahun 2008 dibuat peraturan.
Bahwa memang melegalkan penyelundupan.
Dan tidak diterapkan pidana penjara.
Tidak didenda 2 sampai 4 kali.
Tapi kemudian dianggap sebagai suatu yang bisa diputihkan.
Bahkan diputihkan dengan biaya masuk yang sesuai harga terkini.
Misalnya ini dulu moge 1 miliar.
sekarang harganya dua ratus juta
Juta, ya masuknya 200 juta aja.
Bukan dari 1 miliar.
Baru di Semarang.
Baru kemarin saya bongkar juga.
Ternyata itu kemudian dijadikan barang milik negara.
Dan mau dilelang.
Beberapa kali itu.
Jadi kasus penyelundupan diselesaikan dengan cara dilelang gitu.
Saya ingin kembali.
Saya ingin kembali ke yang soal transaksi ini.
Saya ingin kembali ke transaksi mencurigakan.
Ataupun transaksi janggal 300 triliun.
Yang berputar di Kementerian Keuangan.
Dengan kurun waktu selama 14 tahun.
Tadi Anda katakan bahwa itu tidak akan kadaluarsa.
Karena 18 tahun kadaluarsanya.
Tapi apakah KPK tidak akan kesulitan?
Secara ini terjadi sudah berbelasan tahun.
Masih mudah, Rifana.
Karena apa pun itu kan ada transaksinya.
Bahkan kemudian dibelikan motor.
Masih bisa terlacak.
Karena ini berbasis adalah transaksi keuangan.
Misalnya dibelikan saham.
Dijual ke siapa.
Terus kemudian kalau habis itu.
Untung dibelikan tanah, tanahnya ke mana?
Masih banyak yang bisa dilakukan.
Dan inilah kalau mama apa niatnya.
Ya gampang aja.
Karena apalagi misalnya dibelikan polis asuransi.
Jadi jasa keuangan itu tiga hal itu aja yang utama.
Dan di saham.
Dan itu bisa dilacak.
Dan apalagi dugaan dugaan.
Misalnya ini bisa aja ternyata Panama Papers.
Atau kotak Pandora.
Yang di luar negeri, di saham segala macam.
Kan kemarin dikatakan Pak Mahfud pun.
Itu adalah saham perusahaan tertutup.
Nah, lebih gampang lagi.
Nah, ini saya akan bahas ini.
Bisa dilacak.
TBK pun juga gampang.
Permainan-permainan ini kalau memang mau dilacak.
Dugaan-dugaan berkaitan nanti.
Itu, oh, jabatan ini ketika tahun itu dia mengurusi wajib pajaknya PT X.
Misalnya kemarin yang ditangkap KPK terkait dengan Angin Prayitno Aji.
Bagaimana sebuah perusahaan yang katanya hampir 900 miliar lebih.
Hanya dibayar dengan 200 sampai 300.
Sehingga ada dugaan suap sampai yang disepakati 25 miliar.
Tapi terbayar baru 10 atau berapa kan.
Kemudian kalau kita masih mencatat semua.
Seperti dulu sebelum-sebelumnya ditangkap KPK.
Dugaannya ya mengakali restitusi pajak.
Supaya bisa diterima oleh wajib pajak yang tadinya ditolak.
Terus kemudian dugaannya dapat upah.
Terus sekarang paling besar itu transfer pricing itu adalah di tambang batu bara.
Cek aja sekarang.
Tambang-tambang batubara itu keuntungannya sama aja dengan 5 tahun terakhir.
Padahal itu harganya sekarang 5 sampai 10 kali lipat.
Harga naik membubung.
Tapi rata-rata perusahaan itu sebagian besar masih mencatatkan keuntungan yang sama.
Pura-pura dijual tadi ke kelompoknya sendiri, terafiliasi tadi.
Itu aja saya sudah teriak 2 minggu.
Saya belum dapat kabar bahwa kemudian ada hal hal bagaimana mencegah transfer pricing itu.
Menjual kelompok sendiri seakan akan murah, padahal di luar negeri harga mahal.
Masa kayak gitu dikibuli?
Ada juga perusahaan tambang yang kemudian izinnya dia hanya 14 juta.
Tapi ternyata mengekspor sampai di angka 22 juta.
Sekitar ada 8 juta ton, kalau itu dia kalikan 1 juta karena garnya tinggi, kualitasnya tinggi, bisa.
T, bisa 8 T yang tidak di anu apa yang menghilang dan tidak dipajaki, tidak dapat royalti dan sebagainya.
Dan ini sebenarnya mudah aja, wong saya dapat data itu dari laporan dia di SDM yang terkaitan PNBP.
Saya cocokkan di Syahbandar.
Bagaimana dikapalkan dan bagaimana juga di ini satu lagi selain Syahbandar.
Ini ada biaya keluar dari biaya cukai gitu.
Banyak contohnya ya sebetulnya kalau misalnya KPK betul-betul ingin mentris selama 14 tahun ini.
Cara tindak pidana pencucian uangnya itu lewat bank, kemudian aset dan juga saham.
Jadi bisa di-trace dulu dari tiga hal itu ya.
Tapi itu disebutkan juga ya oleh Pak Mahfud MD tadi, Anda juga sudah sebutkan soal perusahaan tertutup ataupun perusahaan cangkang.
Ini modus pencucian uang yang dilakukan oleh PNS biasanya membeli proyek.
Kemudian membentuk perusahaan cangkang ataupun perusahaan tertutup untuk menaruh duitnya.
Ini memang praktek yang sudah lama ya terjadi ya Pak ya?
Kalau istilah kita konvensional itu, masih tradisional kalau cara-cara itu gitu sebenarnya.
Karena gampang dibaca gitu.
Lebih kadang-kadang agak lucu begini, Rifana.
Mendirikan perusahaan sebenarnya itu rugi, tapi seakan-akan sebenarnya dia untung.
Keuntungannya itu duit dari hasil yang tadi penyimpangan tadi seakan akan dicatatkan untung dan masuk sebagai bersih.

Toh ini misalnya di Solo itu ada juga.
Bikin warung kopi yang besar, sebenarnya rugi terus.
Tapi dia pencatatan seakan di dalam laporannya pajak.
Dia untung dari mendirikan warung kopi tadi gitu.
Dan itu istilah pencucian uang yang sebenarnya kalau kita trace ke Amerika.
Itu juga biasa dilakukan mafia bagaimana.
Kemudian membuat usaha, duit dilemparkan dulu ke Karibia.
Dimasukkan ke perusahaan cangkang, tanam saham di sini.
Terus kemudian membeli usaha, usahanya bangkrut pun tidak apa-apa.
Uangnya jadi bersih bisa untuk investasi maupun ditabung.
Dengan alasan sudah dari usaha tadi.
Oke, terakhir Bang Boyamin, selain Kementerian Keuangan,
Apakah dari data Maki transaksi janggal soal pencucian uang ini?
Tindak pidana pencucian uang yang nilainya fantastis.
Juga terjadi di kementerian lain?
Dialami juga ataupun dilakukan juga oleh PNS kementerian lain?
Rifana jangan terlalu jauh begitu.
Saya aja data di Kementerian Keuangan itu nggak punya.
Itu semua kan dari PPATK dan Pak Mahfud.
Yang kementerian lain.
Ya, tapi bahwa kalau ini bahasa sederhana.
Di hampir, misalnya dulu KPK juga menangkap misalnya tentang perimbangan daerah.
Itu bahkan dugaannya beberapa kementerian ikut terlibat di situ.
Bahkan dari oknum BPK aja terlibat bagaimana ikut menggoreng itu.
Perdagangan pengaruh sehingga dapat duit. Gitu.
Jadi jangan hanya di kementerian.
Sebenarnya BPK aja ada oknumnya yang nakal.
Penegak hukum juga ada yang dugaannya nakal oknumnya gitu.
Jadi kalau kementerian-kementerian lain yang proyek-proyeknya megang duit banyak gitu.
Ya, potensi itu besar karena memang posisi institusi yang memegang proyek misalnya.
Atau memegang anggaran.
Kan banyak menteri yang ditangkap gara-gara bagaimana di Kementerian Pemuda dan Olahraga juga gitu kan.
Ternyata itu dana olahraga event besar.
Pura pura menjual membayar ke luar negeri besar.
Tapi sebenarnya ada kickback di dalamnya seakan-akan ada vendor.
Misalnya iklan misalnya begitu yang sampai ratusan miliar yang bisa dinikmati untuk bacaan oknum oknum.
Jadi kalau pada posisi data.
Sebenarnya saya tidak punya data detail.
Tapi sebagian saya catat-catat aja.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana tindak lanjut dari KPK.
Karena seperti yang tadi dikatakan oleh Bang Boyamin.
Kalau KPK betul-betul ingin mengusut soal tindak pidana pencucian uang.
Yang terjadi di Kementerian Keuangan itu sebetulnya caranya banyak ya.
Mentrisnya gampang, tapi kita lihat nanti bagaimana tindak lanjut dari.

Juga Kementerian Keuangan membersihkan ataupun mengecek aset-aset pegawainya.
Terima kasih sekali Koordinator Maki Boyamin Saiman.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
makasih ibu banda